Tim Garuda Enough Indonesian Amputee Football mempersiapkan diri menghadapi event kompetisi persahabatan sepak bola amputasi se-Asia yang akan digelar 3 Desember 2018 di Jakarta.
Tim Garuda Enough terbilang baru dibentuk di Indonesia.
Belum setahun berkiprah, namun prestasi sudah mereka raih dengan mengalahkan tim Tiger Amputee Football Malaysia di Kuala Lumpur yang dilaksanakan pada 28 hingga 30 Juni 2018.
Pada pertandingan persahabatan tersebut, dua pemain tim Garuda Enough bahkan mendapatkan gelar pemain terbaik, salah satunya Junaidi sebagai penjaga gawang terbaik. Sebelum amputasi itu saya sempat emang berlatih untuk menjadi.